Buang aja.
Padahal gue maunya Kimi yang nemenin gue. Eh, tapi lo malah datang sebagai si.

Nyadarin gue banget. Aduh, gimana nih? Gue
aduh apa ini

Malu Darren. Wow.
Gua nggak suka terkurung dalam tubuh.
Yang menyebalkan ya kan?
Eh, lo pikir gue selama ini nggak jijik gabung sama lo?
Eh, lo gak takut apa kalau si kakek itu bisa melakukan hal yang lebih buruk daripada ini sama lo?
Eh, jadi orang gendut kayak lo adalah hal terburuk dalam hidup gua.
Nggak ada yang lebih parah dari itu.
Biar gue brengsek tapi gue handsome gak kayak lo, gendut.
Gue harus ketemu si kakek nih.
Anak sok ganteng itu udah keterlaluan banget.
Nggak bisa ditolerir lagi.
Enggak, gue gak kenapa-kenapa.
Lu tuh gak usah bohong deh, Kim, ke gue.
Kimi yang gua kenal tuh nggak cengeng.
Enggak, gue cuma sebel doang.
Salah satu temen gue ada yang berubah.
Gue gak ngerti deh kenapa dia bisa kayak gitu.
Emang temen lo berubah kayak gimana, Kim?
Aduh, gue gak tau deh.
Dia tuh jadi gak pede sama pendiriannya sendiri.
Tapi gue juga gak tahu kenapa.
Apa mungkin hati kecilnya dia berubah juga?
Atau karena dia takut nggak diterima sama temen-temennya?
Orang lagi sedih malah diketawain.
Lagian, lu tuh lagi ngomongin tentang diri lu sendiri kan?
Udahlah, Kim, gue tuh udah tahu.
Ngomongin diri sendiri maksudnya kayak gimana?
Ya iya, lo tuh gak pede dengan keadaan fisik lo yang gendut.
Lo tuh lebih pede kalau lo berpenampilan sebagai Sisil.
Karena semua orang pun tahu kalau Sisil tuh lebih cantik, lebih kurus, gak kayak lo.
Heh, sembarangan lo.
Loh, kok sembarangan?
Buktinya, lo inget gak waktu kejadian kita di hutan di belakang villa?
Kok tampang lu bete gitu sih?
Kenapa lo muncul sebagai Sisil sih?
Emang si Kimi kenapa?
Eh Glass, denger ya, jalan sama Sisil itu lebih enak.
Lebih kurus, lebih langsing, lebih wangi.
Padahal gue maunya Kimi yang nemenin gue.
Eh, tapi lo malah datang sebagai Sisil.
Bete tau gak lo?
Padahal gue maunya Kimi yang nemenin gue.
Eh, tapi lo malah datang sebagai Sisil.
Bete tau gak lu?
Ya, Glassio emang bener.
Ternyata Sisil tuh cuma bikin gue gak bisa nerima diri gue apa adanya.
Yang gendut ini, yang selalu dilecehin orang-orang.
Pokoknya sekarang gue gak mau pakai cincin ini lagi.
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Gimana kalau berdua gue traktir bakso?
Mau nggak? Mau nggak?
Gue yang traktir, gue yang traktir.
Mau kan? Mau kan?
Enggak deh, Dok, enggak.
Soalnya gue lagi gendut banget nih.
Eh, Indri aja, dia seneng banget loh kalau traktir makan bakso.
Iya nggak, Andri?
Oh ya, gue ke perpus dulu ya.
Ya udah deh, gue traktir lo makan bakso ya.
kita berdua makan
Buku bukan untuk dielus-elus.
Loh, lo bukannya tadi janjian mau makan bakso sama Todo?
Tadi pas gue liat kaca, Nat, pipi gue tuh tebel banget kayaknya ya, udah gemuk gue.
Jadi gue batalin aja deh diet, Nat.
Terus Todo gimana?
Ya bengong gitu deh.
Tapi siapa yang peduli sih? Ya nggak, ya nggak, ya nggak?
Iya juga ya.
Pokoknya gue harus buru-buru lepasin diri gue dari Sisil. Gue gak boleh bergantung sama cincin ini lagi.
Buru-buru banget, mau ke mana sih?
Oh ya, jadi kita makan es, gue udah haus banget nih.
Aduh, Netra, sorry banget hari ini gue nggak bisa. Gue tiba-tiba ada urusan penting mendadak. Gue duluan ya, dadah.
Tahu tuh Kimi aneh banget, padahal dia janji loh hari ini mau makan es sama gue.
Kimi mau ke mana ya? Kok tumben gak ngajak-ngajak gue?
Sih kita gak suka nanas ya?
Eh, enggak sih, sebenarnya gue suka-suka aja, tapi kata nenek gue, cewek tuh nggak bagus makan nanas.
Malah nenek gue nggak ngebolehin gue makan beberapa buah dan sayur lainnya.
Tunggu, tunggu. Nenek lu pasti gak nyebutin apa alasannya.
Terus masa nenek gue nggak bolehin gue duduk di tangga, nyebelin ya?
Oh, kalau gue depan pintu, Nat.
Terus apa lagi ya?
Gunting kuku, gunting kuku.
oh iya bener gue di guguk gak boleh
Terus kalau makan harus habis.
Ya gitu deh, Do, urusan cewek.
Eh, lo ada yang mau gue anterin pulang nggak?
Eh, Indri aja, Indri.
Enggak, Natra aja, Natra aja.
Iya Do, Indri aja.
Soalnya kemarin gue kan dibonceng motor gitu sama adik gue.
Terus serempet gitu deh.
Jadi gue ya trauma deh sekarang naik motor.
Yaudah, Dok, lo sama Indri aja ya.
Apaan sih? Kutil, kutil, kutil, kutil.
Ih, siapa yang mau nganterin lu pulang? Siapa yang mau dianterin lu pulang?
Numpang sampai warung depan sono, warung pisang bakar.
Nat, si Indri kok jadi aneh gitu ya?
Bang, bang, bang, ini dua ya. Makasih, Bang.
Bang, cewek yang di sini mana, Bang?
Udah pada pergi, Mas.
Ya, gue ditinggalin dua-duanya, udah apes banget.
Makanya cari cewek jangan didobelin.
Ngemeng aja lu.
Duh, kakek di mana?
Sih? Kakek, kakek di mana sih?
Kakek, kakek di mana sih?
Kakek di mana sih? Tolongin Kimi dong, Kek. Kimi bingung.
Sini.
Kalau gue buang cincin ini, nanti kakek marah.
Nanti gue disentil lagi jadi kodok.
Kakek, kakek di mana sih?
Kimi tuh mau balikin cincin ini.
Ya sih, Glacio benar.
Gue harus buang cincin ini.
Tapi buang nggak ya?
Heh, denger ya, lo tuh udah gak layak lagi tuh gak nanya-nanya soal Sisil.
Apa yang lo omongin ke Sisil semuanya cuma bohong.
Lo bilang fisik nggak penting, fisik nggak masalah. Alah, dasar pembohong.
Kenapa lo yang jadi bawel kayak gini sih?
Sisil nggak protes itu karena dia bego, mau aja dengerin omongan Mr. Korset kayak lo.
Duh, gua nggak ya, gimana nih?
Buang, jangan buang, jangan buang, jangan buang, jangan buang, jangan, jangan. Aduh, jangan buang.
Jangan buang, jangan buang, jangan buang, jangan buang.
Jangan buang. Aduh, gimana nih?
Aduh kakek, jangan buang, gimana dong nih?
Kalau gue buang cincin ini, gue gak bisa berubah jadi Sisil lagi.
Aduh, terus gue ntar dikata-katain lagi sama anak-anak, terutama Hani and the Gang.
Aduh, gimana ya? Buang aja cincin ini.
Padahal gue maunya Kimi yang nemenin gue.
Eh, tapi lo malah datang sebagai Sisil.
Bete tau gak lu?
Makasih ya Glacio, lo udah nyadarin gue banget.
Aduh, gimana nih? Buang nggak ya? Aduh, tapi kalau gue buang nanti kakek marah.
Aduh, gimana ya?
Aduh, tapi Glacio bener, gue tuh gak pede sama diri gue sendiri.
Tidak percuma aku menghadiahi kamu suatu keajaiban.
Aku tahu akhirnya kamu akan membuat pilihan seperti ini.